Seperti apa itu, Pak?
Itu bantuan selimut, senter, kelambu. Tenda ya.
Tenda, tenda.

Tenda.

jadi kita harus mengungsi

Berdasarkan informasi dari BPBD.
Beberapa dusun di Walenrang Barat kembali terisolir karena adanya longsor.
Di beberapa titik yang terjadi semalam.
Tim Liputan CNN Indonesia.